Sampai aku bisa buktikan kalau dia benar Kanesa.
Kok malah diem sih?
Ini makanan buat kamu.
Saya nggak bisa terima.
Kamu terima dulu makanan ini.
Setelah itu saya janji.
Saya nggak akan tanya apa-apa soal urusan kamu tadi.
Kamu harus makan siang dulu.
Karena saya tahu kamu belum makan dari tadi kan?
Nggak boleh ngelak.
Gak boleh cari alasan lagi.
Kamu jangan salah paham dulu ya.
Karena kamu itu karyawan restoran saya.
Saya cuma gak mau kamu sakit.
Nanti kalau kamu sakit.
Kok malah diem lagi sih?
Nanti setelah itu.
Kamu bisa lanjut kerja lagi.
Kamu masih banyak kerjaan kan?
Terima kasih, Pak.
Oh ya, harus dong.
Bapak nggak ngasih ini juga ke karyawan lain, Pak?
Kenapa saya di
Diperlakukan lebih spesial sih, Pak.
Dari karyawan yang lainnya.
Kamu tuh bawel ya.
Banyak tanya tau nggak?
Terus habis itu kamu kerja.
Kamu udah telat 5 menit, tau gak?
Kalian dengerin aku ya.
Masakan yang dibuat.
Pasti bakalan dikomplain abis-abisan tuh sama klien.
Kalau udah kayak gini kan.
Bisa jadi reputasi hotel ini bakalan jelek.
Gimana dong nih Mbak Tia?
bisa bisa kita yang ditelanin sama bu ajang
kita bakalan dipecat

Ntar lagi kita bakalan dipecat.
Padahal saya baru masuk kerja.
Gimana kalau saya ikut dipecat juga?
Kalau Bu Ajeng sampai kecewa?
Padahal nih ya.
Semua ini tuh karena Naya.
Kalian bayangin aja.
Dia itu nggak ada background pendidikan chef sama sekali.
Sok-sokan jadi head chef di sini.
tidak ada yang bisa dipercaya

tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya

tidak ada yang bisa dipercaya

tidak ada yang bisa dipercaya

tidak ada yang bisa dipercaya

tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
Mengucapkan terima kasih.
Buat semua tim dapur.
Karena atas kerja keras kalian.
Acara gathering hari ini berjalan sukses.

Dan tamu-tamu kita.
Sama hasil hidangan kalian.
Dan yang jelas, keberhasilan kita ini gak lepas dari andilnya Naya.
Dia berhasil menggantikan tugas Pak Arya sebagai chef di restoran kita ini.
Wah, Mbak Naya main jempolan ya.
Dulu aja nasi goreng buatan Mbak Naya dipuji sama tamu.
Gak salah ya, Pak Raka ngasih kepercayaan sama Mbak Naya.
Terima kasih semuanya.
Tapi yang pasti ini juga berkat kerjasama kita semua.
Berkat kalian juga. Selamat buat kalian semua.
Makin gede kepala aja tuh si Naya.
Gak bisa dibiarin nih.
Pokoknya aku bakalan jatuhin nama baik dia.
Kita kasih selamat lagi buat Naya.
Ngeselin banget sih Naya hari ini.
Ada apa sih? Kok ribut-ribut di dapur?
Oh, itu Bu, Naya lagi dipuji-puji Bu sama Pak Raka.
Karena klien suka sama hasil masakannya.
Padahal kan kerjaan Naya nggak ada yang spesial, Bu.
Kebetulan aja, Bu, dia deket sama Pak Raka.
Enggak, Bu, bukan Bu, bukan, bukan. Maaf, Bu.
Maksud saya bukan itu, Bu. Pak Raka nggak salah, Bu.
Biayanya aja, Bu.
Pinter banget manfaatin situasi.
Kalau gitu kamu balik kerja sana.
Ya Bu, permisi Bu.
Mbak Naya, dulu belajar masak di mana sih, Mbak?
Di kampung aja.
Sebenarnya saya itu.
Saya suka bantuin almarhumah ibu saya masak.
Jadi yang saya bisa sebenarnya menu masakan kampung.
Justru banyak belajar menu masakan yang lain.
Itu di sini sama Chef Arya.
Dan saya yakin di masa depan nanti.
Naya bisa menjadi head chef yang mumpuni, yang sukses.
Apa-apaan sih Raka? Berlebihan amat sama perempuan.
Itu. Ngapelnya yang bener ya, harus bersih semuanya tuh di.
Di lemari tuh banyak.
Banget tuh. Tuh.
Tuh yang ujung. Banyak.
Banget debu. Bersihin semua.